Sementara itu Menpora Dito Ariotedjo juga terseret dalam kasus dugaan korupsi BTS Bakti Kominfo yang dilakukan mantan atau diduga dengan terdakwa kali ini adalah Menkominfo nonaktif Johnny G. Plate.
Terkait kasus tersebut, Jokowi enggan berkomentar banyak.
Dalam tanya jawab yang dilakukan di sela kunjungannya ke Tol Cisumdawu, Presiden Joko Widodo enggan berkomentar banyak terkait kasus dugaan korupsi BTS Bakti Kominfo yang menyeret Menpora Dito Ariotedjo.
Jokowi menyerahkan kasus itu kepada Kejaksaan Agung dan menegaskan semua harus menghormati proses hukum yang ada.
Ya ditanyakan ke itu kan proses hukum, ditanyakan ke Kejaksaan Agung, kok tanyakan ke saya. Kalau yang soal apa namanya dugaan menerima 27 miliar itu seperti apa, Pak? Kan Menko. Ditanyakan ke aparat penegak hukum, jangan ditanyakan kepada saya, wilayahnya ada di sana.
Kita selalu saya sampaikan kepada semuanya, menghormati, kita harus menghormati semua proses hukum yang ada.